Kita beralih ke informasi lain, sejumlah relawan Jokowi Bersatu atau RJB se-Jawa Tengah.
Mendeklarasikan dukungan mereka terhadap Jenderal Purnawirawan TNI Moeldoko.
Sebagai cawapres mendampingi Jokowi dalam Pilpres 2019.
Selain Jawa Tengah, dukungan juga datang dari Jawa Barat.
Puluhan perwakilan warga Jawa Barat mendeklarasikan dukungan terhadap Presiden Jokowi.
Menurut relawan Jokowi, sosok Muldoko sangat diperlukan dalam kondisi Indonesia saat ini.
Meskipun berlatar belakang militer, Moeldoko merupakan orang yang tegas tapi tetap santun.
Selain memperjuangkan Muldoko sebagai wapres, dalam konsolidasi relawan Jokowi Bersatu se-Jawa Tengah di Solo ini,
Mereka sepakat mengerahkan seluruh tenaga untuk memenangkan Jokowi dua periode.
Relawan Jokowi Bersatu atau RJB menargetkan Jawa Tengah menjadi lumbung suara bagi Jokowi.
Untuk cawapres RJB menginginkan Pak Muldoko untuk menjadi calon wakil presidennya Pak Jokowi.
Alasannya beliau dari militer yang saya tahu sekali akan fokus, akan cerdas, dan akan teratur.
Tapi ada kelebihan Pak Moeldoko, yaitu beliau sangat santun.
Di Jawa Barat, mantan Kapolda Jawa Barat Anton Charliyan bersama puluhan perwakilan warga dari berbagai daerah di Jawa Barat.
Mengumandangkan gerakan hashtag tagar J2P atau Jokowi dua periode.
Anton yang sebelumnya juga sempat menjadi cawagup pada Pilkada Jawa Barat beberapa waktu lalu.
Meyakini tagar tersebut akan menjadi viral dan menjadi sebuah gerakan nasional untuk membantu pemenangan kembali Joko Widodo.
Ini membuktikan bahwa hashtag J2P, yaitu siapa pun juga yang ingin mendukung Bapak Insinyur Haji Jokowi.
Untuk menjadi presiden dua periode ternyata disambut baik oleh seluruh lapisan masyarakat.
Sementara itu dari Makassar, Sulawesi Selatan, Jokowi Center mengukuhkan tim 7 pada Sabtu siang.
Tim 7 berisi 7 orang yang dipilih untuk menyusun program dan menganalisis kebijakan Jokowi.
Sebagai bahan evaluasi bagi kebijakan lanjutan pemerintahan Jokowi.
Tim ini mendapat tugas tambahan menjelang pemilihan presiden di mana Joko Widodo juga akan turut kembali berlaga untuk periode keduanya.
Itu bagian tugas pertama kita di 2019 untuk beliau jadi presiden dua periode, lalu berikutnya kita kawal beliau untuk menjadi presiden yang baik.
Di mata masyarakat. Jadi kita di tim 7 Center nanti betul-betul bertugas sampai ke grassroots ya Pak Mukhlis ya.
Sampai ke grassroots, kita akan coba bentuk tim Pokja di kabupaten dan kota. Mereka mengawal betul program-program yang ada di daerah.
Lalu kita akan evaluasi, kita analisa. Kita menjadi mata dan telinga beliau.